Sementara itu, Mahkamah Agung menilai penanganan perkara yang menjerat Baiq Nuril telah selesai secara hukum.
Setelah upaya peninjauan kembali Baiq Nuril ditolak oleh MA.
Hingga saat ini Baik Nuril berstatus terpidana 6 bulan hukuman penjara.
Serta denda sebesar 500 juta rupiah dengan 3 bulan subsidiar kurungan.
Mahkamah Agung memeriksa dalam tingkat kasasi.
Menerima permohonan kasasi dari penuntut umum.
Membatalkan putusan Pengadilan Negeri Mataram.
Dengan alasan bahwa ada kesalahan dalam penerapan hukum.
Ada kesalahan dalam penerapan hukum karena menurut Majelis Hakim Kasasi.
Di dalam putusannya menyatakan bahwa perbuatan Nuril.
Perbuatan baik Nuril itu kendati bukan secara langsung ya.
Mendistribusikan ya, memuat di dalam sebagai dokumen elektronik.
Ya, kepada informasi sehingga tersebar itu.
Tetapi menyadari bahwa di dalam hak saya Baiq Nuril ini ada rekaman.
Yang pembicaraan antara saksi pelapor Haji Muslim dengan terdakwa.
Sementara itu situs galang petisi change.org kembali mencuat.
Hingga pukul 11 siang ini, petisi yang meminta Presiden Joko Widodo.
Untuk memberikan amnesti bagi Baiq Nuril.
Telah ditandatangani lebih dari 245 ribu warganet.
Baiq Nuril dijerat dengan pasal 27 ayat 1 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Yang melarang setiap orang dengan sengaja dan tanpa hak.
Mendistribusikan, mentransmisikan, membuat dapat diaksesnya informasi elektronik.
Yang memiliki muatan melanggar kesusilaan.